Ibu tunggu di sini dulu ya. Beliin makanan ya.
Aku tidak mau penyakitku diketahui oleh suamiku, ya Allah.
Aku gak mau suamiku sedih karenanya, ya Allah.
Kok lama, Bu?
Anu Pak, tadi gelasnya pada kotor semua.
Sakit ya, Bu?
Ibu cuma lelah.
Ibu mau tidur dulu ya, Pak ya.
Ya sudah, tidur dulu.
Biarlah aku yang nunggu.
Sebegini besar cobaannya ya Allah.
Eh, copot. Ah, bungaku copot.
Ya, bunga-bunga ini kapan mau diekspornya?
Nunggu yang lain biar sekalian.
Oh gitu nya.
Tadi ada di situnya.
Nya, Nyonya Besar nggak ada, Nya.
Hah?
ah ada apa
Mama nggak ada, Pak. Apa?
Ada.
Kok bisa nggak ada?
Gak ada, gak tahu.
Bukannya tadi di sini bersama ibu?
Iya, tadi lagi beres-beresin bunga di sini.
Tiba-tiba nggak ada.
Kok bisa begini?
Gak tahu ke mana sih, Pi.
Tadi di sininya.
Gimana, Pak? Cari dong.
eh bunga bunga ini
Eh, rombongan gembel. Ayo, pergi, pergi.
Dasar gembel lu.
Makan lu.
Eh, perempuan gembel.
Jangan.
Itu milikku.
Sana pergi. Hah? Sana. Udah pergi.
Pakai nangis segala lu.
Kebetulan si Maman datang.
Perempuan gembel ini minta pertanggungjawaban lo.
Bawa di sana.
Bawa, udah bawa ke sana.
Pakai malu-malu segala.
Udah, bawa aja sana. Udah. Biar daripada Daripada dianiaya mereka, Bu. Sana pergi.
Udah cepet.
Serasi.
Udah sabar.
Ya.
kena dulu ya
Ibu tunggu di sini dulu ya.
Beliin makanan ya.
Itu tadi bunganya ibu ya?
Itu saya bawa dari rumah.
Oh, ya sudah.
Nanti tak antar.
Terus nanti bunganya tak ganti.
Kita antar pulang ya.
Aku nggak tahu jalan pulang.
aku tuh santa santa kemana ya
Ke mana?
Ke mana aku mesti mengantar ibu yang malang ini?
Karena tak mungkin.
Hamba meninggalkan dirinya sendiri di sini.
Kasihan sekali melihatnya.
Pasti keluarganya mencarinya.
Asa lapar, Bu.
Kita mau makan, Nak.
nah tahu gak